Kusoy. Punten ya si bapak bade narosnya. Naros naon? Bismillah.
Tapi kamu jangan tersinggung. Insya Allah tidak.
Kenapa kamu teh sampai sekarang belum juga niat menikah?
Masih banyak wanita yang belum berpikiran untuk.
Orang, tidak terkecuali anak-anak juga, yang suatu saat nanti akan menjadi penerus dari bangsa ini.
Sekarang kita memberikan contoh kepada mereka.
Yang mereka dapatkan dari apa yang kita lakukan sekarang ini.
Seandainya mereka menginginkan sesuatu yang mereka mau, sewa saja tukang pukul.
Kumpulin orang-orang, intimidasi mereka. Bagi mereka teh, yang penting duit.
Mereka akan pukul siapa saja. Mereka akan intimidasi siapa saja. Yang penting dapat.

Tapi mereka teh gak berpikir kalau mereka sedang diperalat, lagi dipinjem tangannya.
Ya, kita ini tidak sadar sama hal itu.
Kalau mereka sedang dijadikan alat, tangan mereka lagi disewa, dan mereka yang memperalat, tangannya tetap bersih, namanya tetap harum di mana-mana, dan tujuannya tercapai.
Tapi bagi kita, apa yang kita dapat setelah ini?
Permusuhan teman, keluarga, sahabat, bahkan saudara sendiri sudah menjadi musuh kita.
Silaturahim kita terputus.
Mama Drone mau minum apa?
Permisi dulu.
Makasih ya, Kang.
Memangnya orang yang bernama Kang Bagja teh seperti apa?
Kang Bos teh orangnya baik, dewasa dan pintar.
Kelihatannya Dedeh cantik yang mulai suka sama Kang Bos.
Kang Bos mah orangnya teh tenang.
Tapi kalau Bos Brai telat, bisa jadi Dede beneran cinta sama Kang Bos.
Mereka tiap hari ngapain aja?
Iya, tiap hari.
Sumpah, Bos Brai.
Bilang suka sih gak pernah.
Tapi kalau memang nggak suka, ngapain nganterin Dedeh pulang setiap hari?
tidak kang bos
Blak blok.
Nih. Tapi bener.
ini kok nggak enak
Guru itu mirip.
emang mau kalah di kota bagus di google sentuh
eh sini lagi kota

Semangat sekali jawabnya ya.
Memang mirip pedut.
Emang mirip, Doi?
Gak tahu atuh Kang Dadang.
Kan kamu pernah ketemu sama Bu Guru Yola.
Malah sempat ke rumah kamu kan dia?
Ya, tapi kan ngobrolin urusan Jeniper atukum.
Emak sama siapa di rumah?
Lagi ziarah ke makamnya Ma Ijom sama Ci Ida sama Ma Encin, Kang.
Katanya teh makamnya Mak Ijo mau digusur.
Akang jadi sedih.
Mama teh tega pisan.
Menggusur makam ibu kandungnya sendiri.
Sejak Mak Ijo meninggal,
Mata jadi suka memikirkan kematian, Kang.
Dede teh jadi sedih dengernya.
Emak teh ngedenger makamnya.
Rumah Ijo mau digusur.
Beliau teh jadi makin sedih.
Emak teh takut.
Kalau ngalamin hal yang serupa kayak Mak Ijong.
Dulu di Cidahu.
Ada tempat pemakaman umum.
Dibangun dari tanah wakaf.
Tapi akhirnya teh juga dijual.
Katanya karena kesepakatan para warga.
Pemakamannya akhirnya dipindahkan ke Cibodas.
Kalau misalkan hati sudah dipenuhi dengan hawa nafsu.
Tanah wakaf yang untuk pemakaman pun dijual.
Di bekas lahan pemakaman wakaf itu dibangun lahan parkir.
Motor teh lebih penting untuk beristirahat.
Dibandingkan jenazah yang beristirahat.
Akang teh sekarang harus berangkat ke masjid.
Takutnya nanti telat.
Dede tahu sendiri di kampung Cidahu.
Masjidnya nggak pernah ngadain sholat Jumat.
Maaf ya Dede ganggu.
Sekali lagi, makasih banyak.
Salam buat emak.
Nanti Dede salamin sama emak.
Kalau gitu Dede pamit pulang ya, Kang.
Kalau nanti musola kita.
Sudah jadi masjid.
Sudah hampir waktu sholat Jumat.
Punten ya, si bapak bade narosnya.
Tapi kamu jangan tersinggung.
Insya Allah tidak.
Kenapa kamu teh sampai sekarang
Belum juga niat menikah.
Wanita yang belum berpikiran untuk.